Satu kaki di dalam, satu kaki di luar. Ya. Oke. Bisa.
Pengecualian buat Andin ya. Ya, Andin boleh jalan aja. Kamu gak usah loncat-loncat.
Jangan lompat-lompat ya. Bu Sarah, Pak Surya bisa? Bisa? Bu Bos, jangan lupa direkam. Oh, iya. Kamu hitung ya.
Bu Elsa silakan tunggu, psikiaternya sebentar lagi akan datang.
Ngapain di sini? Gue nanya, jangan ditanya balik.
Dia baik kok sama gue, Rick.
Dia ngirimin gue susu sama vitamin kok. Dia baik kan?
Tapi mana Nino, Sa? Dia nggak ngunjungin lo kan? Dia nggak peduli sama lo, Sa. Diam, Rick. Sa, cuma gue yang peduli sama
Bahkan di saat keluarga lo pengen ngejeblosin lo ke dalam penjara.
Gue selalu ada buat lo.
Dan gue akan selalu ada buat lo, bahkan di dalam kondisi lo seperti ini.
Anda ngapain di sini? Tadi Anda sedang gunakan fasilitas telepon, kan?
Ayo keluar. Sebentar, Pak.
anda di biasa sih pak
Enak di sini. Ayo keluar.
Selamat siang, Bu Elsa. Perkenalkan, saya Martina Hilda.
Bu Elsa nggak mau cerita?
Saya nggak kenal Bu Elsa.
Apa pun yang Ibu perbuat,
Dan bagaimanapun masa lalu ibu,
Sosok Bu Elsa yang ada di depan saya sekarang ini.
Saya tidak akan menghakimi Ibu.
Ibu bisa cerita semua ke saya.
Ungkapkan semua yang tidak bisa Ibu ungkapkan kepada orang lain.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Dan keterangan para saksi.
di sidang ini
Di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan.
Bahwa terdakwa Andin.
Tahun penjara.
Kakak ibu tidak bisa diberitahu siapa orang tua angkatnya.
Demi kebaikan bersama.
Agar tidak ada konflik.
Perebutan anak di kemudian hari.

Ya.
Salah di masa lalu.
Saya.

Kakak saya sendiri.
Semuanya.
Mau berubah.
Saya mau.
saya mau jadi orang baik
Supaya dia mau nerima saya lagi.
Masih mau ceraiin saya juga, saya lebih baik mati.
Saya nggak mau pisah.
Saya gak mau pisah.
Kebahagiaan dalam diri kita sebaiknya berasal dari dalam diri kita sendiri.
Bukan dari orang lain.
Bu Elsa harus bisa berdamai dengan situasi Ibu.
Menerima segala sesuatu yang terjadi.
Ibu Elsa pernah berbuat salah.
Tapi jangan terus jatuh ya, Bu.
Bu Elsa harus bangkit.
Demi diri ibu dan anak dalam kandungan ibu.
Saya mau jadi orang yang lebih baik lagi.
Asalkan suami saya.
Jangan ninggalin saya. Bu Elsa.
Memutuskan sepihak. Masalah suami ibu.
Mau bertahan atau
Putuskan adalah mau menjadi baik atau tidak.
Coba.
Kan orang.
tahniah memberikan di ketuaku gratis
Terima mereka, jalani kebersamaan bersama mereka.
Bukan dengan mengejar yang telah pergi.
Oke, pertandingan selanjutnya adalah balap karung berpasangan.
Oke, jadi akan ada empat pasang. Yang pertama Andin sama Al.
Kemudian Bu Sarah, Pak Surya, Pak Uya bersama dengan Mirna.
Randy, Pak Randy dan Kiki.
Duh, Bu Rosa tahu aja nih kan Kiki jadi senang.
Ya elah, Bu Bos tega amat ya.
Hancur hati Uya nyaksin Ayang Kiki sama Pak Randy.
Andin gak usah ikut lah ya, kan lagi hamil.
Ikut pelan pelan aja nanti.
Nanti kalau lompat-lompat kan bahaya.
Jalan aja, jalan aja. Aku bisa, aku bisa, aku bisa.
Yes, boleh. Mama suka semangatnya. Kita tepuk tangan dong buat Andin. Good.
Udah jalan aja pelan-pelan. Yang penting.
Kamu yang jagain aku kan?
Ini juga boleh, nggak apa-apa Mirna.
boleh gak papa mirna
Boleh, nggak apa-apa. Ini udah direkam tadi.
Ya, oke, siap, siap. Ayo.
Ya kan? Ini sama orang.
kita gak masuk ke dalam ini
Di dalam, satu kaki di luar.
Pengecualian buat Andin ya.
Andin boleh jalan aja.
Kamu gak usah loncat-loncat.
Jangan lompat-lompat.
Harap Pak Surya bisa.
Bos, jangan lupa direkam.
Oke, Rena hitung.
Tiga.
Kalau memang nggak bisa, kita ngundurin diri aja.
Aku mau usaha dulu.
randy kiki gugur
tinggal pak surya ustara
Andin sama Al yang menang ya.
eh pelan pelan aja
Kita bentar lagi. Awas.
Oke, jadi Rena siapa pemenangnya?
Sekarang adalah pembagian hadiah untuk para pemenang lomba.
Oke, Kiki Uya bantu saya ya.
Yang pertama adalah pemenang lomba makan kerupuk Pak Surya.
Ya, ini silakan Pak Surya pialanya.
Kita berikan tepuk tangan.
Selanjutnya pemenang lomba kelereng sendok adalah cucu oma tersayang Reina. Ayo, ayo, ayo, ayo.
Ini pialanya buat cucu Oma.
Dan terakhir adalah pemenang lomba balap karung berpasangan.
Al dan Andi.
Al dan Andi.
Kita berikan tepuk tangan.
Ya, pemenangnya foto.
Foto dulu pemenang.
Coba foto pemenang terlebih dahulu.
Ayo foto pemenangnya.
ya satu dua
oke sekarang foto rame rame
Satu, dua, angkat.
Minumnya es kelapa. Yuk kita berfoto. Tapi senyumnya jangan lupa. Ya.
Mas Randy, boleh nggak kita foto berdua? Ya boleh ya Mas. Ya mau ya Mas. Ya mau Mas ya. Iya.
Itu handphone ibu ya? Iya. Handphone Bu Bos. Satu, dua. Ini Mas.
Satu, dua, ya. Ya. Ki, itu handphone ibu.